Sebelumnya Polda Riau menetapkan 3 orang tersangka dalam kasus perusakan atribut Partai Demokrat di Pekanbaru.
Dalam keterangannya, Kapolda Riau mengatakan dalam kasus perusakan atribut Partai Demokrat,
Polisi sudah menetapkan tiga orang tersangka berinisial HS, KS, dan MW.
Ketiga tersangka itu sudah dimintai keterangan oleh penyidik dan saat ini dilakukan penahanan di Polresta Pekanbaru.
Dari hasil pemeriksaan polisi, ketiga tersangka ini dijanjikan dibayar sebesar Rp150.000.
Ketiga tersangka HS, KS, dan MW diduga terlibat perusakan atribut partai di dua lokasi di Kota Pekanbaru.
Di antaranya di Jalan Sudirman Pekanbaru dan di wilayah Kecamatan Tenayan Raya.
Kapolda Riau mengungkapkan kasus perusakan atribut Partai Demokrat sudah dianggap selesai.
Karena polisi sudah menerima laporan dan sudah melakukan penyidikan.
Ketiga tersangka dijerat dengan pasal 170 jungto pasal 406 KUHP.
Tentang perusakan dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Terkait dengan perusakan bendera sebuah partai tertentu.
Baliho sebuah partai tertentu.
Dan saya anggap ini sudah selesai.
Kenapa saya katakan selesai?
Karena Polri dalam hari ini Polresta Pekanbaru sudah bekerja menerima laporan.
Melaksanakan penyelidikan dan penyidikan.
Dari dua kasus itu, dua TKP itu, kita
Sudah menetapkan tiga tersangka.
HS untuk di jalan.
untuk diterima oleh insteado dan di umk medan
Everyone.